Anda kembali bersama kami di program khusus Merdeka dalam Bhinneka.
Tadi kita sudah saksikan bersama bagaimana upacara penurunan Sang Merah Putih di Istana Merdeka.
Dan sudah selesai diselenggarakan dengan ditutup pembacaan ataupun penyampaian apresiasi dari Presiden untuk mereka yang datang ataupun tamu undangan yang menggunakan baju tradisional terbaik.
Dan saya akan ajak Anda kembali untuk melihat bagaimana suasana ataupun situasi di Istana Merdeka.
Tapi kali ini kita lihat dari sisi yang lain karena kita akan bergabung bersama dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Edo Ekariski bersama dengan tim Paskibraka 2016 tahun lalu yang mengibarkan bendera Sang Merah Putih.
Tepatnya mungkin Edo sudah bersama dengan sosok yang tentu kita masih ingat ya Edo, ada nama Gloria Hamel.
Silakan Edo, ada informasi apa yang Anda akan bagikan dari istana?
Langsung saja saya akan mengajak Anda.
Dan pemirsa untuk berbincang dengan sosok yang sangat dikenal pada momen Paskibraka di tahun 2016 lalu.
Di mana kita tidak lupa tentunya dengan Gloria Natapraja.
Selamat petang, Gloria.
Selamat petang, Kakak.
Dan terima kasih sudah mau bergabung ya sebentar bersama kami.
Pertama nih yang ingin kakak tanya nih ya.
Cah kakak gitu.
Di tahun 2017 ini kan artinya ikut berpartisipasi juga.
Dengan adik-adiknya ini gitu.
Mungkin bentuk partisipasi dari Gloria ini apa gitu?
Kalau tahun ini sih mungkin buat yang perwakilan Jawa Barat.
Karena aku Jawa Barat juga dulu.
Aku ngasih banyak dukungan ya sama junior aku.
Termasuk pembekalan juga.
Kayak di sana bakal ngapain aja, apa yang harus disiapin.
Terus kalau bentuk dukungan buat yang provinsi lain.
Mungkin aku sering datang kemarin-kemarin buat support.
Biar semangat adik-adiknya.
Nah, kalau kita bicara tahun lalu nih Gloria gitu kan ada.
Ada apa ya? Ada.
Hal yang artinya menjadi lirikan publik.
Dan Gloria sendiri juga mengalami pengalaman yang akhirnya sempat membuat kecewa dari Gloria gitu.
Tapi akhirnya bisa kita katakan happy ending gitu ya.
Nah, melihat adik-adiknya beraksi gitu di hari kemerdekaan tahun ini gitu.
gloria melihatnya seperti apa di paski beraka tahun dua ribu tujuh belas
Wah, aku sih tadi pas nonton ya.
Karena dulu tuh aku nonton teman-teman aku kan.
Karena aku nggak tugas.
Tapi sekarang aku udah nonton adik-adik aku.
Kayak nggak kerasa udah setahun.
Masuk sini aja udah nostalgia banget rasanya.
Kayak waktu dulu masih sedih-sedihan.
Karena aku udah happy di sebelah mereka.
Dan doa yang terbaik buat mereka semua.
Bangga dong tetap ya.
Bangga banget sama adik-adik.
Mungkin kalau bisa ceritakan perasaan Gloria saat tahun lalu tuh gitu.
Melewati masa-masa itulah gitu ya.
Kalau dibandingkan dengan sekarang mungkin apa sih yang mau diungkapkan oleh Gloria gitu mungkin?
Mungkin kalau orang bilang itu sebuah polemik atau bencana.
Aku bakal bilang itu keberkahan.
Tuhan ngasih aku sebuah jalan buat lebih kuat lagi dengan cara itu.
Beliau ngasih sebuah hadiah.
Media di mana aku bisa buat naik level.
Bisa lebih kuat lagi.
Dan belajar lebih banyak lagi.
Nah, pesan-pesan dari seorang Gloria nih.
Untuk para paskibraka di tahun ini.
Dan mungkin yang akan ikut nanti di tahun-tahun ke depannya.
Jadi buat yang mau ikutan paskib.
Tapi kalau buat aku ini sebuah awal.
Buat mengabdi negara dengan sangat baik ya menurut aku.
Kalau menurut aku.
Dan bisa belajar banyak banget hal.
Dan buat paskibraka lain di sana.
Congratulations buat penugasan hari ini.
Kalau misalkan ada gagal atau apa.
Karena semua manusia nggak ada yang perfect.
Langkah awal untuk mengabdi pada negara gitu ya.
Nah, ini kan ada.
Ada langkah awal.
Ada proses sebelumnya.
Tadi kita sempat cerita nih dikit.
Bisa ceritain nggak sih?
Sebenarnya proses menuju.
Masuk Paskibraka.
Itu kalau menurut Gloria sendiri.
Itu hal tersulit yang pernah aku lakuin seumur hidup aku.
Jadi dari tesnya aja udah rumit banget.
Kan ada dari.
Pertama dari sekolah.
Dari kota kabupaten.
Terus lanjut ke provinsi.
Baru ke tingkat nasional ke tahun aku.
Kalau tahun ini.
Di tingkat nasional nggak ada seleksi lagi.
Jadi langsung dari provinsi.
Dikirimin dua orang.
Itu susah banget.
Karena banyak ya prosesnya.
Itu memakan lebih dari 6 bulan.
Kalau buat kita setengah tahun.
Hampir setengah tahun.
Terus ada psikotes.
Pokoknya kita harus bisa semuanya gitu.
Ini memang salah satu fase yang cukup sulit bisa dikatakan.
Terima kasih atas waktunya ya.
Dan tetap bisa membimbing adik-adiknya ya ke depannya.
Terima kasih, Gloria.
Ya, itu dia tadi Reinhardt pembincangan singkat saya.
Dengan Gloria Natapraja Paskibraka di tahun 2016 lalu.
Yang namanya memang cukup terkenal.
Setelah terjadi sebuah insiden begitu ya.
Saat prosesi pengukuhan Paskibraka di tahun 2016 itu.
Namun akhirnya Gloria ini bisa bergabung dengan teman-temannya di Paskibraka tahun 2016 lalu.
Dan akhirnya pun sekarang turut berpartisipasi dengan adik-adiknya di Paskibraka pada tahun 2017 ini.
Langsung dari Istana Merdeka.
Berbincang dengan Gloria Natapraja Hamel Paskibraka tahun 2000.
Terima kasih Edo.
Rizky, koresponden kami di Istana Merdeka.